Daerah Balihumara ataupun Bahoi.
Itu tetap masuk dalam kawasan rawan bencana khusus untuk Gunung Api Ruang.
Memang saat ini kita tetap mengarahkan supaya masyarakat yang bermukim.
Terutama di pinggiran pantai, ini segera mengevakuasi diri masing-masing.
Supaya ketika memang itu ada ancaman khusus untuk tsunami.
Ini kita semua dapat terhindari.
Bupati ini sementara juga mengungsi, mencari tempat yang aman.
Dan beliau juga sudah menghimbau kepada masyarakat.
Baik masyarakat pengungsi ataupun masyarakat yang ada di seputaran Balai Kumara dan Tokoi.
Untuk secara bersama-sama untuk melakukan evakuasi secara mandiri.
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.